Pihak Jasa Marga memprediksi arus balik Lebaran 2024 akan terjadi pada 15 April 2024.
Antisipasi dilakukan pihak Jasa Marga dengan pihak Korlantas.
Jasa Marga memprediksi ada 1,8 juta kendaraan yang akan kembali ke arah Jakarta di momen arus balik kali ini.
Koordinator Pemasaran dan Komunikasi Jasa Marga, Faiza Riani mengatakan,
Sejauh ini sudah mulai ada peningkatan pergerakan lalu lintas menuju arah Jakarta.
Namun di sisi lain, lalu lintas menuju arah Palimanan juga masih terus bertambah.
Untuk mengantisipasi arus balik yang diprediksi akan mulai padat pada tanggal 13 sampai 16 April.
Jasa Marga akan menerapkan beberapa sistem rekayasa arus lalu lintas.
Memang kami mencatat untuk.
Prediksi arus balik sendiri ini akan ada 1,8 juta kendaraan yang kembali ke wilayah Jabotabek.
Dalam periode tanggal 10 sampai dengan 18 April nanti.
Nah, memang ini adalah angka kumulatif dari 4 gerbang tol Jasa Marga yang melayani arus balik kembali ke Jakarta.
Yaitu gerbang tol Kalihurip Utama untuk arah Bandung, gerbang tol Cikampek Utama dari arah Transjawa.
Puncak dan juga gerbang tol Cikupa dari arah Merak.